Menjelang Liga 1 musim 2020, klub asal Kalimantan Timur.
Borneo FC memperkenalkan pelatih dan beberapa pemain baru.
Di kursi kepelatihan, Borneo FC mengontrak Edson Arao Tavares dengan durasi 1 tahun.
Penandatanganan kontrak Tavares dengan Borneo FC dilakukan pada 20 Januari di Stadion Segiri Samarinda.
Tavares yang musim lalu melatih klub Persija Jakarta mendapat target tinggi dari manajemen.
Ia diharapkan dapat membawa Borneo FC bertengger di papan atas Liga 1.
Presiden Borneo FC Nabil Hussein menjelaskan.
Tavares memiliki filosofi yang sama dengan klub yang lebih memaksimalkan pemain muda bertalenta.
Sementara itu, Edson Tavares mengatakan melatih Borneo FC merupakan tantangan.
If you ask any coach in the world, in any
Country in the world, what's the target? Is the target the coach will say is the same around the world? Huh? So we have to be.
Top. So it's not different here. We're gonna.
Try, we're gonna try.
Inshallah, to have the best result. And as
We still not use same.
Selain mengontrak jajaran staf kepelatihan,
Sejumlah pemain baru dan lama Borneo FC telah menandatangani.
Musim ini Borneo akan diperkuat sejumlah nama.
Antara lain Javlon Guseynov, pemain belakang asal Uzbekistan.
Dua pemain berdarah Brasil yang sebelumnya sudah dinaturalisasi.
Adapun para pemain lokal yang memperpanjang kontrak kerjasama dengan tim adalah.
Diego Michel, Terens Puhiri, dan Sultan Sama.
Yang terbaru, Borneo FC mendatangkan mantan pemain Persipura Emmanuel Wanggai.
Saya rasa cukup.
Selama 15 tahun di Persipura.
Prestasi apa pun yang itu tidak usah.
Saya sekarang mau cari tantangan baru.
Dan bekerja di tim yang baru.
Tapi teman baru ini keluarga saya ini.
Setelah memastikan pelatih dan sejumlah pemain.
Borneo FC masih menunggu dua pemain asing untuk mengisi slot pemain yang tersisa.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.